Nah, kita sekarang ke informasi selanjutnya, ini masih berkaitan dengan informasi kesehatan ya.
Ya, apalagi untuk Anda yang mau mainan kayak tadi outdoor, kayaknya jangan dipakai deh.
Kita bicara soal lensa kontak.
Nah, banyak alasan seseorang menggunakan lensa kontak, mulai dari kebutuhan karena matanya minus hingga untuk kecantikan.
Namun ternyata penggunaan lensa kontak yang salah dan tidak sesuai dengan kondisi mata ini justru dapat menimbulkan iritasi ringan hingga akhirnya menyebabkan kebutaan.
Lalu apa tips penggunaan dan juga perawatan softlens agar tidak membahayakan mata kita?
Nah, berikut ini liputannya.
Banyak alasan seseorang menggunakan softlens, mulai dari kebutuhan karena mata minus hingga untuk kecantikan.
Penggunaan softlens yang salah dan tidak sesuai dengan kondisi mata dapat menimbulkan iritasi ringan hingga kebutaan.
Salsabila Andriani, seorang selebgram, sempat menghebohkan jagat dunia maya beberapa waktu lalu saat membagikan postingan soal matanya yang mengalami iritasi berat akibat kelalaian dalam penggunaan softlens.
Itu kemarin tuh ada infeksi di kornea mata di kedua mata karena soft lens dia dehidrasi.
Darahku sampai masuk ke dalam kornea. Aku juga nggak ngerti sebenarnya kenapa.
Cuman aku emang agak nakal sih, aku suka pakai tidur, aku suka pakai mandi, aku suka pakai.
Selain Salsa, Indah juga pernah mengalami masalah mata akibat softlens.
Ia pernah mengalami iritasi luka di kornea karena menggunakan softlens lebih dari 8 jam.
Indah menggunakan softlens bukan karena minus, melainkan untuk penampilan.
Aku ngerasa kok di mataku itu ada yang ganjel gitu, kenapa ya gitu.
Dan itu tuh ngerasanya kayak ngereket gitu di matanya.
Nah, setelah aku coba copot soft lensnya, terus ih kok masih buram matanya, kenapa ya?
Dan itu perih gitu.
Nah, sampai akhirnya aku berinisiatif untuk pergi ke dokter.
Nah, akhirnya setelah aku pergi ke dokter, dokter bilang kalau ternyata ada luka di mataku karena pemakaian soft lensku itu.
Terdapat dua jenis softlens, yaitu hydrogel dan silikon hydrogel.
Lalu bagaimana menggunakan dan memilih softlens yang tepat?
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan ketika kita ingin menggunakan soft lens.
Pertama, pastikan tangan kita bersih.
Cuci tangan pakai sabun dan dibilas dengan air yang mengalir.
Kuku juga jangan terlalu panjang.
Dan gunakan softlens sesuai dengan kondisi mata kita.
Mata saya kering, saya menggunakan tipe yang silikon hidrogel karena ini jauh lebih memudahkan udara oksigen masuk ke dalam mata dibanding yang hidrogel.
Selain itu, softlens juga tidak boleh digunakan saat tidur dan berenang.